Mudah-mudahan puasa kita, ibadah kita sepanjang bulan suci Ramadan.
Bukan hanya diterima, tapi dilipat gandakan pahalanya.
Dan berhasil mencapai derajat mutakin.
Kami bersyukur kami sekeluarga bisa berkumpul bersama.
Dan semoga suasana yang sama dirasakan oleh keluarga-keluarga di seluruh Indonesia.
Izinkan kami menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Dan kepada semua yang sedang bertugas pada hari ini, kami menyampaikan apresiasi.
Terima kasih, selamat bertugas.
Walaupun mungkin tidak bisa berkumpul bersama keluarga.
Tetapi pengabdian di hari ini insya Allah dilipat gandakan pahalanya.
Sebagai amal soleh yang kita semua merasakan manfaatnya.
Jadi kepada semua yang bertugas, selamat bertugas, terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya.
Dari kami dan saya yakin dari seluruh keluarga-keluarga yang ada di Indonesia.
Jadi kebetulan ibu kami yang dituakan di dalam keluarga.
Keluarga besar biasanya datang ke rumah.
Sesudah sholat Id kita kumpul keluarga.
Dan itulah kegiatan utama kita hari ini.